Tersangka kasus suap pengurusan Fatwa MA Joko Chandra Jaksa Pinangki Sirna Malasari masih bungkam.
Saat ditanyai awak media usai menjalani pemeriksaan.
Selama kurang lebih 14 jam, Jaksa Pinangki dicecar 20 pertanyaan dan dimintai keterangan untuk mendalami sangkaan pencucian uang atau TPPU yang disangkakan kepadanya.
Jaksa Pinangki selesai diperiksa Rabu malam sekitar pukul 23 lebih 30 menit.
Setelah dimintai keterangan selama kurang lebih 14 jam di Gedung Bundar Jampidsus Kejaksaan Agung.
Jaksa Pinangki masih bungkam saat ditanyai perihal kasusnya oleh awak media.
Namun berbeda dari pemeriksaan sebelumnya, Pinangki tampak mengenakan hijab pada pemeriksaan kali ini.
Kuasa hukum Jaksa Pinangki Jeffrey Moses mengatakan kliennya diperiksa mengenai sangkaan pencucian uang atau TPPU yang dikenakan kepada Pinangki.
Jaksa Pinangki mendapat sekitar 20 pertanyaan dari penyidik.
Seperti diketahui, mobil mewah SUV BMW X5 disita oleh Kejaksaan Agung dan menjadi bukti adanya dugaan pencucian uang yang dilakukan oleh Jaksa Pinangki.
Kurang lebih mungkin sekitar 20-an.
Bang, apa yang membuat pemeriksaan kali ini berjalan lebih lambat dari biasanya?
Sebenarnya nggak lambat karena semua pertanyaan ya didetailkan aja sih, gitu aja.
Fokusnya ke mana sih Bang hari ini?
Dia lanjutan aja dari yang lalu, karena kan pasalnya kan TPPU ya, ada TPPU-nya. Kalau mengenai
Fatwa MA-nya diikuti juga nggak? Atau fokus dengan TPPB doang?
Hari ini tidak ada pertanyaan soal itu.
Berarti mendalam soal TPPU hari ini ya, Bang? Gitu ya.
TPPU, TPPU. Kan pasalnya TPPU.
Terima kasih, Bang.